Kebakaran melanda 4 rumah dan 1 toko kelontong di Kabupaten Aceh Besar, Aceh.
Kebakaran turut menghanguskan sebuah mobil berisi drum BBM.
Kobaran api membakar 4 rumah dan satu toko kelontong di Desa Lam Ujong,
Kecamatan Krueng Barona Jaya, Kabupaten Aceh Besar.
Api dengan cepat menghanguskan seluruh bagian rumah dan toko beserta isinya.
Bahkan sebuah mobil berisi drum BBM ikut ludes terbakar.
Unit damkar dari kota Banda Aceh dan Aceh Besar dikerahkan ke lokasi untuk memadamkan api.
Tidak ada korban jiwa dalam kebakaran ini.